Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan kenaikan tarif akan dikenakan pada golongan sigaret kretek mesin.
Sigaret putih mesin dan sigaret kretek pangan yang akan berbeda sesuai dengan golongannya.
Presiden Joko Widodo tidak hanya meminta kenaikan tarif pada cukai hasil tembakau.
Tetapi juga berlaku pada rokok elektrik dan produk hasil pengolahan tembakau lainnya.
Untuk tarif rokok elektrik, kenaikan tarif cukai akan terus berlangsung setiap tahun selama 5 tahun ke depan.
Kenaikan ini merupakan upaya pemerintah untuk menurunkan target prevalensi perokok anak dan remaja.
Pertimbangan lainnya karena konsumsi rokok bahkan menjadi konsumsi.
Rumah tangga terbesar kedua setelah beras, melebihi konsumsi protein seperti telur dan ayam.
Dan di sisi lain juga diketahui bahwa rokok telah menjadi salah satu risiko untuk meningkatkan risiko stunting dan juga kematian.
Di sisi lain, kita selama ini sudah menaikkan cukai rokok di dalam rangka untuk mengendalikan baik konsumsi maupun produksi rokok.
Pada tahun-tahun sebelumnya, di mana kita menaikkan cukai rokok yang menyebabkan harga rokok meningkat.
Sehingga affordability atau keterjangkauan terhadap rokok juga akan semakin menurun.
Dan dengan demikian diharapkan konsumsinya akan menurun.